Nah, Lia, kita ngomong-ngomong soal seni budaya Betawi ini, kita pasti kenal semuanya ya dengan sosok Seniman Betawi yang satu ini. Pasti yang ini.
Berkarya lewat seni peran, tarik suara, dan juga presenter, ia mampu mempertahankan eksistensinya di dunia hiburan.
Bukan cuman eksis, sudah legend sekarang nih ya, Mel ya.
Dan saat ini kita sudah terhubung bersama sambungan Zoom dengan Jaja Miharja.
Yuk kita lihat sama-sama.
Daun salam, daun kangkung, kelapa bakar kecil rata.
Wah, langsung dikasih pantun, keren banget. Keren banget, Ayah Jaja.
Pantunnya keren, penampilannya juga masih keren ya.
Sehat-sehat ya Ayah Jaja ya.
Sehat, Neng, sehat.
Ini kan kalau kita lihat Ayah Jaja nih ya, memperkenalkan namanya seni Betawi lewat komedi.
Jargonnya tuh gimana tuh?
Kita kayak nggak kacamatanya apaan tuh gitu, Bang.
Nah, itu dia yang ditunggu keluar juga.
Ini Ayah Jaja ceritanya sampai ada jargon seperti itu gimana sih?
Terus setelah itu gimana caranya kepikiran nggak pertama kali pakai apaan tuh bisa heboh banget gitu sampai sekarang?
Dan selalu sangat melekat.
Tadinya nggak kepikiran bakal begini.
Semua teman-teman dari dangdut juga nggak ngizinin pakai begitu.
Kita mau niru yang lain tadinya.
Kita di luar negeri juga terkenal nih apaan tuh, Neng.
Ya, dan Ayah Jaja kan akhir-akhir ini kan juga banting setir dan sekarang juga sebagai YouTuber nih Ayah Jaja ya.
Nah, sekarang nih, iya kita udah nonton.
Duit, Neng, 500.
Lumayan banget Ayah Jaja, ya ampun.
Dan ini prosesnya ini.
Dari ya.
Rencana mau sejuta nih.
Kita doain langsung semangat ya Bang Jaja ya.
Dan untuk menerjemahkan dari seni Betawi yang Ayah Jaja kembangkan ini sekarang menjadi seni yang juga diapresiasi oleh generasi-generasi muda ini seperti apa sih, Ayah Jaja?
Ya, oh, aduh, aduh.
Nah, sekarang kan Ayah Jaja juga banting setir sebagai YouTuber. Ini prosesnya seperti apa?
Kita banyak kerja, Neng.
Isi YouTube-nya kan tentang Betawi.
Iya.
Kuliner segala macam, semur jengkol.
Semuanya pokoknya ini bisa menggaet juga milenial sekarang gitu ya, Ayah Jaja ya.
Ya, Ayah Jaja punya strategi nggak supaya yang anak-anak zaman sekarang juga tetap suka sama apa namanya seniman Betawi seperti yang Ayah Jaja dari dulu?
Apa namanya, kembangkan begitu?
Ada strateginya nggak?
insya allah insya allah neng
Makanya supaya nggak punah nih kesenian Betawi, akhirnya sih ngarepin banyak kegiatan di DKI.
Begitu, kita isi hotel yang misal gambang kromong segala macam.
Di lobi-lobi taruh nggak apa-apa, di pojok juga supaya nggak punah.
Nah, membicarakan supaya tidak punah nih seni Betawi nih, Ayah Jaja.
Akhir-akhir ini kan tentu kita sudah lihat ya, semakin ke sini tentu sedikit banyak ada pergeseran selera humor nasional.
Nah, Ayah Jaja ini melihatnya apakah Lenong Betawi masih bisa dipertahankan? Lalu gimana caranya?
Insya Allah, Neng, kalau Betawi nggak hilang, akalnya banyak.
Bahasanya bahasa ceplas-ceplos. Apa adanya. Gitu.
Kayak misalnya salah satu sekarang yang tetap digemari adalah pantun ya.
Gimana tuh? Ayah Jaja.
Supaya, iya boleh nih, supaya anak muda tetap bisa keep dengan budaya Betawi.
Ya, saya mantun ya.
Siap, Ayah Jaja.
Kali sumur di Purwakarta, lumpurnya ke mana-mana.
Umur Kota Jakarta semoga jaya selama-lamanya.
Jaja, keren banget.
Nah, apakah Ayah Jaja ini juga ada saran untuk seniman-seniman generasi muda ini?
Gimana caranya untuk kembangin seni Betawi ini agar lebih maju lagi nih?
Dan juga lebih berkarya lagi mereka, Ayah Jaja.
Iya, kalau yang muda-muda mesti banyak nanya sama yang tua.
Kalau belum tahu mesti nanya.
Jangan ceplas-ceplos saja, nanti jelek nama Betawi.
Bahasa tuh beda-beda, Neng. Boleh nggak ya ngomong di sini?
Bahasa Betawi itu ada dua, Neng.
Itu yang namanya Betawi Pinggir.
Satu Betawi Kota.
Kalau Betawi Kota nih umpamanya misalnya Pak Gubernur.
Betawi Kota tuh dia pakai E, pakai AP.
Itu Bapak Ridwan Saidi itu, dia orang Betawi Kota tuh, E.
Mau ke mana dia? Siapa? Emang apa?
Eh, gue sih nggak kenapa-napa.
Wah, ini kayaknya Ayah Jaja banyak yang nggak tahu nih soal Betawi pinggir.
Banyak belajar dari saya tanyanya. Kalau nggak.
Tahu.
Kita masih akan ngobrol ya sebentar lagi ya.
Oke, kita jeda dulu, jangan ke mana-mana.
Kita akan masih akan tetap melanjutkan perbincangan.
Terutama tadi perbedaan mengenai bahasa-bahasa Betawi tadi ya.
Dan juga dampak yang dirasakan seniman Betawi di masa pandemi.
Iya, Ayah Jaja juga jangan ke mana-mana.
Dan pemirsa juga tetaplah bersama kami di After.
10.

oke jangan kemana mana

Kita masih terhubung dengan sambungan Zoom.
Dengan salah satu dari ikon dunia lenong Betawi dan juga komedi nasional, Ayah Jaja Miharja.
Masih di sana kan?
Ayah Jaja kan tadi membahas ini menarik sekali nih antara Betawi Kota dan juga Betawi Pinggir.
Nah, ciri khas dan perbedaannya sebenarnya seperti apa sih ya, Jaja?
Kalau Betawi kota Neng pakai E.
Mau ke mana? Emang siapa?
Hah? Dari mana mau ke mana?
Gitu. Kite gitu.
Kalau bahasa-bahasa yang lainnya ada juga nggak tuh?
Ada, misalnya begini.
Itu bocah ngapain sih?
Jegir aja di pinggir kali, entar dia nyemplung.
Suruh balik madang. Tuh.
Kalau Betawi kotanya itu tuh anak ngapain sih?
Berdiri aja di pinggir kali, suruh pulang, makan.
Tuh, Neng, perbedaannya. Oh.
Nah, agak susah ya.
Kita harus belajar lebih banyak lagi nih ya. Mesti banyak, mesti tahu.
Kalau ayah ini Betawi pinggir, tapi ngerti Betawi tengah.
Tapi logatnya tetap sama gitu ya, Ayah Jaja ya?
Pengertian juga sama.
Itu ucapannya lain.
Nah, Ayah Jaja, ini kan hari ini kita merayakan hari ulang tahun Jakarta.
Apa sih pesan-pesan Ayah Jaja ini untuk pemerintah dan juga untuk masyarakat Jakarta?
Pesan-pesan buat masyarakat Jakarta. Oh.
Tolong dijaga Jakartanya.
Warga Jakarta nih ayah yang ngomong nih.
Nah, ini kita denger nih.
Dijaga, dijaga ini Jakarta.
Sekarang kan ke Purwakarta naik gelatik.
Sekarang Jakarta udah cantik, ya kan?
Di mana-mana pembangunannya udah bagus, jalan-jalannya udah bagus loh.
Jangan dibikin kotor lagi.
Kalau ke Purwakarta naik gelatik, ke Balaraja numpang menikah.
Kalau Jakarta udah cantik, mesti dijaga kebersihannya.
Setuju banget nih Ayah Jaja, bener banget ya.
Pok Sarifah asal Betawi.
Pok Saripah asal Ciawi.
Mpok Salamah orangnya tajir.
Buang sampah selalu di kali, lama-lama jadi banjir.
Nah, itu dia. Bener banget.
Ini kalau bikin, kalau pengen penasaran nih, kalau bikin pantun itu disiapin semalaman atau emang langsung spontan gitu aja sih?
Enggak nih, ada di otak ayah nih.
Boleh nggak ayah mantun nih?
Ayah Jaja.
Tukang pahat jual palu.
Gubernur sama wakilnya.
Warga doain sehat selalu.
Oke banget. Oke banget, ayo jajan.
Kalau pantun boleh diadu.
Tapi sekarang kita bicara soal pandemi nih ya, ya.
Tidak boleh belajar.
Ayah Jaja, kita sekarang ngomongin soal pandemi boleh ya?
Nah, ini kan banyak yang lagi susah juga gitu ya, Mel ya.
Di masa pandemi ini.
Dampaknya gimana sih Ayah Jason ngerasa?
Buat para seniman Betawi dan juga Lenong.
Yang masih bertahan sampai pandemi sekarang ini seperti apa?
Tuh, lihat tuh ayah tuh.
Agak naikin dikit Ayah Jaja biar.
Kita kelihatan. Nah.
Waduh, keren banget Ayah Jaja.
Sudah vaksin ya?
Sudah lengkap ya?
Tapi jangan merasa udah baik.
Jangan merasa nggak punya penyakit.
Nanti ada penyakit yang nggak ketara.
Nah, itu dia.
Tanpa gejala itu kalau kita bilang penyakit kagak ketara tuh.
Aduh, jangan sampai tuh. Nah, Ayah Jaja
Menurut Ajaja nih selama pandemi ini perkembangan seni Betawi
Ataupun seniman-seniman lainnya ini, dampak yang mereka rasakan ini seperti apa sih?
Untung ayah punya YouTube.
Jadi ada kerjaan di situ.
Ada tempatnya, Neng.
Iya, bener banget.
Jeje kan sekarang masih bertahan nih.
Selain YouTube, kira-kira ada nggak saran untuk para seniman Betawi gimana sih caranya bertahan atau butuh bantuan seperti apa?
Dan juga perhatian seperti apa dari pemerintah begitu, Ayah Jaja?
Jualan makanan Betawi. Ya.
Kalau bisa sih.
Kan orang Betawi punya kemampuan banyak tuh, bikin dodol, bikin geplak, bikin apa kembang kelapa.
Itu bikin dagang kecil-kecilan.
Pakai handphone dan.
Handphone dagangnya yang online tuh, yang telepon dianterin gitu.
Ke sana kemari gitu, Neng.
Ih, sekarang belajar.
Kita doain nih sama orang-orang yang Betawi yang susah begitu aja dagang.
Kalau nggak punya duit, minta pinjam sama gubernur.
Kalau senimannya gimana nih, Ayah Jaja? Seniman-seniman yang Senimannya.
Yang nanti deh kalau udah bilang pandemi, hotel-hotel bintang 5 tuh taruhin, Neng.
Kesenian tuh di pojok, di lobi pojok kesenian tuh.
Kalau sekarang ada yang bisa nulis lagu, nulis lagu.
Ya, kalau ayah kan bisa bikin lagu, bikin lagu.
Luar biasa.
Sekali ya kreativitasnya.
Boleh nggak mau nyanyi dulu?
Boleh banget, Ayah Jaja.
Cinta bukan sembarang cinta, cinta abang pasak kerannya.
Kalau ade nggak percaya, belek dade longok isinya.

Bambang nih lagu Betawi itu.
Itu baru dibikin apa gimana tuh Ayah Jaja?
Baru dibikin atau gimana nih?
Oh, baru khusus untuk After 10?
Oke, terima kasih.
Nah, Ayah Jaja sebagai penutup nih boleh dong Ayah Jaja juga memperagakan jargon terkena Ayah Jaja, yaitu apaan tuh?
Kita dulu kalau kita apaan tuh gitu.
Oke, pemirsa di rumah, babak pertama sudah selesai. Kuis.
Babak kedua udah selesai.
Sekarang gua bicara, tapi sebelumnya kita lihat dulu. Apaan tuh?
Ayah Jaja, makasih banyak atas waktunya dan juga humornya bersama kami di After Ten.
Sehat selalu Jaja ya.
Dan juga tadi pantun-pantunnya.
Mungkin sebelum pisah mau kasih pantun penutup mungkin nih.
Boleh, boleh. Ayo Jaja.
Ikan kakap hidup di rawa.
Ikan basah mandi di sawah.
Kalau ada kata yang salah.
Ayu Jaja, terima kasih atas waktunya bersama kami.
Semoga kita sehat dan juga sukses selalu, Ayah Jaja ya.
Sehat-sehat selalu, Ayah Jaja. Iya. Dan kita ke